Segala puja dan.
Ibu nggak apa-apa kan?
Alhamdulillah enggak apa-apa Ibu Tole.
Biar tolong benerin.
Nggak usah, nggak usah, Tole.
Biar bapakmu yang benerin.
Kamu minta bantuan Kanjeng.
Adipati saja.
Biar kita bisa dandanin rumah ini, Jo.
Maksudnya Tarjo sudah meminta uang kepada Paman Adipati.
Nggak usah, nggak apa-apa, Tarjo.
Nggak tahu sampai kapan.
Rumah kita ini mau roboh.
Jangan bilang begitu, Bu.
Biar Tarjo mintakan uang pada Paman Adipati.
Membangun rumah itu.
Biayanya nggak sedikit.
Butuh biaya yang sangat besar.
Paman Adipati nggak keberatan.
Rumah orang tua Tole udah mau rubuh.
Coba kamu lihat baik-baik.
Mereka itu hanya memanfaatkan kamu.
Untuk dapetin uang.
Enggak, Paman, mereka orang baik.
Mereka ini baru ketemu sama kamu, Tole.
Sekarang sudah berani minta macem-macem.
Apa ini bukan penipuan namanya?
Maaf, Paman.
Jangan asal tuduh.
Mereka orang tua Tole, Paman.
Mulai sekarang Toli nggak mau tinggal di sini lagi.
masih tak perlu lagi
Baunya mukanya sama kayak.
Aduh, aduh, aduh.
Oh,

Sebelum Kalijaga datang ke sini.

Kita semua sudah melakukan apa yang Ki Bendu minta.
Ada tiga perkara yang mengakibatkan kampung ini terkena bencana.
Ada orang asing yang datang ke kampung ini dan mengacau kampung ini.
Ada orang yang tidak mau dan mengenal dengan namanya.
Uang. Dan yang ketiga, orang-orang yang bermartabat sekarang diinjak-injak martabatnya.
Pasti Mas Said menyelamatkan kita sebentar lagi. Tenang ya semuanya ya.
dan yang ketiga
A'udzu billahi minasyaitonir.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la.
Ilaha illa huwal hayyul qayyum.
Berisik kamu, aku mau tidur.
Ya'lamu ma baina.
Bu, ini ada rezeki dari Allah.
Tanda-tanda bencana di kampung ini.
Mereka sudah tidak peduli lagi sama uang.
Dan sebagian dari kalian pasti membandingkan orang ini.
Karena kalian menganggap Ki Mundu itu pelit.
Ya, bagaimana? Benar?
Bapak-bapak nggak perlu khawatir.
Tidak ada bencana yang akan datang.
Tanpa seizin Allah SWT.
Wa Ta'ala. Pak, Pak, Pak, jatuh, Pak. Tuh kan, benar.
Pak Iman tuh udah 15 tahun.
Manjat pohon kelapa.
Nggak pernah jatuh.
Dan buktinya sekarang apa?
Apa yang harus kita lakukan?
Bencana itu sudah ada semua.
Semua masalah itu pasti ada jalan keluarnya.
Tapi Ki, kita nggak mau ada bencana di kampung ini, Ki.
Kita akan lakukan apa pun agar terhindar dari bencana ini.
Kumpulkan semua harta kalian.
Kita jadikan alat untuk menanggulangi bencana ini.
Apa nggak ada cara lain, Ki?
Kamu lebih sayang sama harta kamu daripada diri kamu sendiri.
kamu lebih sayang sama harta kamu daripada diri kamu sendiri
Yang paling banyak menyerahkan hartanya.
Yang akan selamat. Kita ambil uang, Ki.
Ki.
Uangnya ya, Ki. La.
kita buang uang ki
La.
Segala puja dan puji bagi Engkau.
Yang telah menyelamatkan hambamu ini.
Terima kasih ya Allah.
Berikanlah hambamu ini kekuatan.
Untuk menghadapi Suto.
Apalagi kalau aku.
Jadi penguasa Kadipaten Tuban.
Segera pergi dari sini.
Akhirnya kamu datang juga.
Siapa yang datang?
Apa aku bilang? Masa
Masih berani ke sini kamu Kalijaga.
Aku akan beri kamu pelajaran.
Yang tidak akan kamu lupakan seumur hidup kamu.
Jaga bisa jadi patung. Tidak.